Menghadapi mendekati musim liburan ini, kita juga akan lebih berkoordinasi dengan.
Untuk teknis ini mungkin ya kita akan mengecek kendaraan ini.
Kenapa secara teknis kok mengalami remblong?
Nah, sekarang ini lagi mengumpulkan informasi semua.
Nanti kalau kita sudah melakukan wawancara dengan pengemudi dengan penumpang.
Mencari penyebabnya, mencari apa yang dia rasakan.
Terus nanti juga kita akan cocokkan dengan temuan-temuan di kendaraannya seperti apa.
Tapi yang paling penting di sini sekali lagi bahwa.
Sistem yang ada sekarang ini belum bisa menjamin bahwa bis-bis yang kurang laik lah.
Kurang mengalami masalah-masalah ini, bagaimana agar di kemudian hari tidak ada lagi kendaraan-kendaraan yang mengalami masalah teknis.
Pengemudi juga yang sering. Nah, menghadapi.
Mendekati musim liburan ini kita juga akan lebih berkoordinasi dengan.
Kementerian Perhubungan dengan penyelenggara-penyelenggara bis pariwisata.
Untuk bagaimana menyediakan bis-bis yang memang secara teknis laik.
Jadi dua-duanya tidak hanya secara administratif.
Baik, tapi juga secara teknisnya memang benar-benar baik.
Pak, butuh berapa waktu lama, Pak, untuk mengetahui proses ini, Pak?
Nanti setelah data terkumpul dan setelah kita dalami masalah medisnya.
Barulah kita bisa mengatakan butuh berapa hari melihat kompleksitasnya.
Tapi kemungkinan yang menjadikan hal yang tadi.
Yang saya sampaikan bahwa fokusnya kita lebih kepada masalah perbaikan sistem secara menyeluruh.
Seperti apa sih Pak maksudnya sistem yang perlu diperbaikinya Pak?
Sekarang seperti apa, idealnya seperti apa, Pak?
Jadi idealnya nanti bahwa semua kendaraan yang akan dipakai publik.
Dipakai masyarakat, itu harus bisa dijamin bahwa secara kelaikannya memenuhi syarat baik.
Kan selama ini sudah ada ini ya Pak ya, tes kelaikan yang selama ini sudah diberikan.
Ya, tapi kalau mereka nggak datang ke tempat itu kan, nah mungkin ini yang perlu Kembali. Dikoordinasikan kembali ya.
Kalau secara teknis ini apa saja Pak berarti Pak yang diperiksanya Pak?
Ya nanti terutama memang kan kalau mesin kita nggak meriksa.
Tapi lebih kepada sistem pengeremannya seperti apa.
Yang berkaitan dengan keluhan-keluhan yang disampaikan oleh pengemudi.
Nanti kita cocokin dengan hasil temuan-temuan di kendaraannya.
Oke, jadi berdasarkan keterangan saksi pengemudi dicocokkan di sini ya Pak ya. Baik.
Perubahan spesifik menjadi high deck sendiri berpengaruh nggak?
Nah, nanti kita cek di serutnya.
Terus pengaruhnya terhadap stabilitas seperti apa?
Tapi kan memang problem utamanya bis ini mengalami kegagalan dari apa namanya.
Tapi kita nanti akan ngecek. Kita nggak bisa ngambil kesimpulan sebelum apa yang kita periksa dan kita evaluasi.
Berarti untuk saat ini sistem pengereman dan kendali aja, Pak?
Ya, nantinya akan lebih fokus kepada itu dan juga masalah kenapa terjadi banyak korban.
Salah satunya sabuk pengaman terpasang apa tidak.
Nah, terus perubahan-perubahan ini pengaruhnya terhadap stabilitas seperti apa?
Terus juga masalah rangka bis harus.
Ini kalau terbalik, dia melindungi manusia yang di dalam.
Tapi kita lihat sendiri kan dia penyok apa namanya?
Deformasinya, ruang keselamatan atau survival base-nya menjadi berkurang, menjadi kritis.
Sehingga mungkin ada penumpang yang kegencet atau yang tidak terlindungi lagi oleh strukturnya. Baik, makasih banyak.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.